Hartamu, kakek tua.
Kalau kau ingin harta.
Sudah sangat banyak di sekitarmu.
Jangan bermain-main denganku, kakek tua.
Kau lihat itu.
Tujuanmu untuk merampok itu apa?
Benar-benar licik Lokadaya.
Kau berani mengkhianat.
Apa Lokajaya sedang melakukan ritual?
Untuk mendapatkan harta yang lebih.
Kalau itu mau.
Aku akan membuat peta.
Dan kembali ke sini lagi.
Dan aku akan merebut semua harta itu.
Kamu tidak akan menemukan apa-apa di sana.
Berdusta itu adalah hal yang haram bagi agama Islam. Jangan ajari aku tentang dusta. Aku tidak sudi mendengarkannya. Gelarmu itu hanya fana yang kau manfaatkan untuk menyembunyikan niat busukmu itu. Ya! Penjalin, sudahilah kesalahpahaman ini. Jangan jerumuskan murid-muridmu ke dalam

Tidak ada selama ini. Bodoh. Tidak semudah itu aku menyerah. Pasti akan kutemukan. Astagfirullahaladzim. Aku tidak akan segan-segan menghabisimu. Ya! Ya! Oh, lihat itu. Itu bocah Nogowungu. Iya. Bocah Nogowungu ada di sana. Kau tidak akan bertahan lama kalau kau tetap berdiam diri dan tidak menyerangku. Rupanya, kamu belum mengerti juga, Penjalin. Dari awal, aku memang tidak ingin menyerangmu.
Menggunakan celah dari pertarungan mereka untuk merebut tubuhmu. Jaka, tolong jaga ragaku. Di mana ini? Kita berada di dalam tubuhmu, Penjali. Beraninya kau masuk dalam tubuhku. Kamu tidak akan bisa menyerangku. Kita tidak bisa menyentuh satu sama lain. Aku akan menunjukkan kejadian yang sebenarnya padamu. Ikutlah denganku. Jaka Tingkir. Ini adalah saatnya. Siapakah yang pantas mendapatkan naga raja?
Yang tepat. Hei bocah, aku akan menghabisimu dan bocah itu akan dihabisi oleh Growong. Hah? Kali ini Nogowungu akan menjadi milikku. Akan aku perlihatkan kepadamu kejadian yang sesungguhnya. Maka kamu akan tahu aku tidak pernah mengkhianatimu.